Keputusan Menteri Sosial Republik Indonesia Nomor 133 Tahun 2020.
Tanggal 5 Juli lalu mencabut izin penyelenggaraan pengumpulan sumbangan kepada Yayasan Aksi Cepat Tanggap.
Hal itu disebabkan karena adanya indikasi pelanggaran yang dilakukan oleh ACT dalam mengelola dana umat.
Oleh karenanya, pada Jumat pagi tidak terlihat adanya aktivitas di kantor ACT Jawa Barat.
Pintu besi ruko tiga lantai itu pun tampak tertutup rapat.
Dan di kantor yang terletak di Jalan Lodaya, Kota Bandung itu pun hampir tidak terdapat informasi apa-apa mengenai kelangsungan ACT Jabar.
Informasi dari warga sekitar memang sudah tidak ada aktivitas lagi di kantor ACT Jabar ini.
Dan hanya ada informasi mengenai kantor yang ditutup sementara.
Sementara itu, pemerintah Kota Bandung memastikan bahwa ACT yang berada di Kota Bandung
Tidak akan dibuka kembali sebelum ada perubahan kebijakan mengenai pencabutan izin.
Tapi prinsipnya tadi kalau itu kebijakan dari pemerintah pusat tentunya kita linear akan ikuti ya.
Yang pasti kita juga akan menutup operasional.
Sebagian warga Bandung menunggu perkembangan kasus indikasi pelanggaran dalam penggunaan dana di Yayasan ACT.
Harusnya ditindaklanjuti aja.
Karena sangat merugikan masyarakat sekali itu.
Gak boleh sih sebenarnya gitu, harus lebih ditindaklanjuti, itu kan termasuk uang masyarakat juga gitu kan.
Kalau dari kita mah ya mendingan dibekukan saja gitu.
Soalnya kan itu dana rakyat ya.
ACT, lembaga yang didirikan sejak tahun 2005 ini, disebut beroperasi di 30 provinsi dan 100 kota kabupaten di Indonesia.
Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.